Bella dan Afif akan mengelola semua itu untuk mereka berdua.
Afif akan mendapatkan gaji karena mengelola semuanya.
Ini nggak mungkin.
Pasti salah tuh surat wasiatnya.
Saya nggak terima.
Pasti ada yang salah, Pak Jaya.
Mama tenang dulu.
Bagaimana mau tenang?
Udah jelas surat wasiat ini salah.
Mama jangan teriak-teriak.
Gak enak, Ma, didengarnya.
Pak Jaya kan cuma bacain surat dari Papa.
Apa yang dikatakan sama Karin itu benar, Ma.
Mama tenang dulu.
Bawa Kak Sylvia ke kamar.
Ya.
yuk kita ke kamar
Silahkan lanjutin.
Semua ini kan karena Bella.
Tapi kenapa semuanya?
Jadi buat Bella.
Ini gak bisa dibiarin, Mas.
Kita harus nentang semua ini.
Ya, benar sekali, Cynthia.
Bahkan Cynthia aja sampai-sampai gak kebagian sama sekali loh.
Kamu tenang aja, Laura.
Pokoknya apa yang kamu mau.
Mama pasti setuju.
Tenang aja, Mama pasti dukung kamu.
Kamu siksa, aku diem aja kan? Aku nggak bilang apa-apa sama keluarga aku. Tapi
Papa sebagai orang tua, di dalam hatinya dia tahu apa yang terjadi.
Sama anaknya. Sekarang kamu boleh milikin semua properti yang kamu punya. Tapi kamu nggak bisa menjualnya. Papa tuh pinter ya. Dia udah bikin kamu gak bisa berkutik.
Kamu sengaja ngelakuin ini semua.
Kamu harus tahu, Ray.
Gak ada seorang perempuan pun yang bisa lari dari kehidupan aku.
Sebelum kamu mati.
Mama sama adik kamu dulu yang mati.
Kamu tahu kan kenapa?
Kamu jahat, Radit.
Saya mau bantuan sama si.
Saya cuma nanyain anak saya ada di mana, itu aja.
Saya bilang saya nggak gila. Saya nggak gila. Udah, pergi, pergi, pergi, pergi, bubar, bubar.
Apa mungkin dia Bella?
Aku harus tahu siapa dia sebenarnya.
Apakah dia memang anakku atau bukan?
Mama.
Kamu ke mana aja?
Semua orang nyariin kamu.
Waktu itu kita ketemu.
Tapi kenapa kamu diem aja, nak?
Kamu tahu Mama tuh selalu

Kamu.
Gak bisa makan.
Mama gak bisa.
mama tidak bisa dihidupi

Kau pasti menderita.
Gak, Ma, aku gak apa-apa.
Lebih baik kita pulang ya.
Enggak, Bella. Enggak.
Mama gak mau kembali ke rumahnya Reno.
Di sana itu ada perempuan jahat.
Mama gak mau.
Gimana kalau kita kembali ke rumah lama kita?
Kamu mau kan, Bella?
Gak bisa, Ma.
Tolong jangan paksa Mama untuk kembali ke rumah Reno.
Mama gak mau, Bel.
Aku gak akan bawa mama ke sana.
Aku akan ajak Mama tinggal sama
Tapi kamu gak apa-apa tinggal bersama Mama.

Itu saya permisi dulu, Pak.
Oh iya. Pak Jaya, Pak Jaya, tunggu Pak Jaya.
Surat wasiatnya nggak benar.
Bener, saya yakin pasti dirubah.
Tolong dong Pak Zaya dengarkan dia.
Ini yang namanya Bella udah lama diusir dari rumah ini.
Dan anaknya Bella itu bukan anaknya Afif.
Mewariskan hartanya buat mereka berdua.
Itu nggak benar, pasti dirubah.
Tolong dibaca ya, dibaca lagi dengan baik.
Tapi Bu, yang menulis surat wasiat itu.
Pak Arta sendiri.
Tidak mungkin ada kesalahan.
Sekarang aku tinggal di rumah ini.
Rumah ini adalah rumah majikannya teman aku.
Kebetulan majikannya lagi keluar negeri.
Jadi untuk sementara waktu.
Kita bisa tinggal di sini.
Kalau tinggal sama kamu di sini.
Temen aku namanya Siti itu anaknya baik banget.
Yaudah, sekarang kita masuk aja yuk.
Mama tenang dulu.
Pak Jaya hanya melakukan tugasnya secara profesional.
Tapi gak begitu dong, Afif.
Mama yakin ini pasti udah dirubah.
Itu kan suaranya.
Tunggu, tunggu Pak Jaya, mungkin aja.
Mungkin aja suami saya kena tekanan.
Makanya nulis surat wasiatnya seperti itu.
Soalnya gak masuk akal.
Pak Jaya, terima kasih banyak ya.
Aduh Afif, kamu tuh harus dengarkan dulu.
Mama gak yakin ini gak benar semuanya.
Sylvia ini bener-bener kelewatan ya.
Dia tuh selalu aja menghina kamu.
Pelajaran ini sama mama.
Mama tenang aja.
Mama jangan ke sana.
Mama tuh harus kasih pelajaran sama itu perempuan.
Mama tuh gak terima Afif.
Mama gak terima.
Lepasin apa sih?
Mama tuh gak suka perempuan itu dan anaknya.
Dapat warisan dari papa.
Dia tuh siapa?
Dia bukan keluarga kita.
Dia bukan siapa-siapa.
Pokoknya Mama gak rela.
Mama harus menghormati keputusan almarhum Papa.
Pasti Papa juga punya alasan tertentu, Ma.
Mama yakin banget ini semua rencananya Bella dan Reno.
Kamu harus tahu dong, Reno itu paling pinter melakukan sesuatu.
Pasti ini rencana mereka berdua.
Mama jangan suka menyalahkan orang lain.
Dan Mama harus tahu bahwa semua orang.
Sekarang bukan waktunya aku bicarakan soal tulisan di kertas itu.
Aku harus cari waktu yang tepat.
Ma.
Mama istirahat dulu di sini ya.
Ya udah, Bella tinggal dulu ya, Mah.
Bel, rencana kamu selanjutnya apa?
Sekarang kan mama kamu ada di sini juga.
Berarti kita harus ngurus Siva dan Mama sekaligus.
Aku akan cari pekerjaan yang lain.
Dan pastinya kita harus pindah dari sini.
Afif, aku udah menemukan jalan hidup aku.
Aku berusaha hidup sendiri.
Untuk mencukupi anakku.
Tapi kenapa kamu masih saja datang ke hidupku?
Lepaskan aku, Afif.
Biarkan aku pergi menjalani hidupku sendiri.
Ternyata hanya pantulan foto.
Aku kangen sama kamu.
Aku juga kangen sama Dede Syifa.